Ini apa sih?
Bapak jangan sembarangan masuk rumah orang ya.
Saya udah bilang sama Bapak barusan itu.
Orang yang Bapak cari itu nggak ada di sini.
Saya mau cek ke dalam, Bu.
Eh, Bapak mau ke mana nih?
Eh, Pak, itu kamar mandi, Bapak ngapain di situ?
Eh, Pak, Pak, ngapain sih Bapak?
Pak Randy, Pak.
Eh, Pak, Pak, Pak, Bapak.
Ini bapak apaan sih?
Masuk kamar orang sembarangan begitu.

Pak keluar ya Pak ya. Bapak keluar sekarang.
Daripada lo sibuk cari gua.
Mending lo selidikin orang-orang di sekitar lo.
Mungkin saja ada pengkhianat.
Randy itu setia sama lo.
Kenapa tiba-tiba Iqbal sebut Randy?
Iya, kenapa Ima? Ada apa?
Pak, maaf, Pak.
Non Jessica nggak ada di rumah.
Hah, nggak ada di rumah gimana?
Iya Pak, saya udah cari ke mana-mana.
Terus HP saya juga hilang, Pak.
Jangan-jangan dibawa Non Jessie.
Ya, Pak Sanusi.
Dan saya barusan melihat Pak Randy ada di sini.
Memang Randy hari ini saya berikan cuti.
Tapi saya melihat Pak Randy.
Dia lagi jalan sama Jessica.
Jessica sekretarisnya papa saya.
Bapak yakin itu Jessica?
Saya yakin sekali, Pak.
Tadi saya sempat kejar mereka, tapi mereka udah nggak ada.
Oke, saya ke sana sekarang ya.
Bapak share lokasi mallnya.
Randy. Berarti bener kata.
Maaf Pak, saya.
Belum ketemu sama mereka.
Tadi saya di parkiran ngeliat mobil Randy. Gimana kalau kita tunggu di dekat mobil Randy aja, Pak?
Supaya nggak selisih nanti.
Halo, Pak. Saya sudah cek di Sunset Restaurant, nggak ada Mbak Jessie di sini.
Cari siapa ya, Pak?
Saya mau cari Pak Randy dan Non Jessica. Apa ada di sini?
Ya nggak ada di sini lah, Pak.
Saya mau cek ke dalam.
Eh, Pak, tunggu dulu.
Ini ada apa, Pak?
Kok Bapak mau main masuk rumah saya sembarangan gitu?
Mereka nggak ada, Pak. Nggak ada di sini.
Saya mau buktikan sendiri, Bu.
Ini apa sih?
Bapak jangan sembarangan masuk rumah orang ya.
Saya udah bilang sama Bapak barusan itu.
Orang yang Bapak cari itu nggak ada di sini.
Saya mau cek ke dalam, Bu.
Eh, Bapak mau ke mana nih?
Eh, Pak, itu kamar mandi. Bapak ngapain di situ?
Eh, Pak, Pak, ngapain sih Bapak?
Pak Randy, Pak.
Eh, Pak, Pak, Pak, Bapak.
Ini bapak apaan sih?
Masuk kamar orang sembarangan begitu?
Eh, Pak, keluar ya, Pak ya.
Bapak keluar sekarang.
Pak, di rumah Pak Randy, Non Jessica juga nggak ada.

Aduh.

Kok bisa-bisanya nyari Randy sama Jessica di sini?
Emang mereka ke
Mana ya?
selamat sore mbak

saya mau tanya bapak pa randy dikasih apa
Pak Randy ada di kantor.
Setahu saya, Pak Randy hari ini nggak datang ke kantor, Pak.
Pak Randy nggak ada di kantornya, Pak.
Kata Siona nggak ada Randy di kantor.
Sunset Restoran nggak ada.
Rumah Randy juga nggak ada.
Tapi pasti dia lagi sama Randy ini.
Telepon ke HP Ima juga gak diangkat.
Papa telepon mulu sih.
Kasian juga sama Bima.
Jess, kamu di mana sayang? Papa nyariin kamu.
Papa, Jessica minta maaf ya, Jessica nggak angkat telepon Papa.
Jessica di Puri Plaza, Pak, sama Adi lagi makan di Caribbean Cafe.
Kamu tungguin papa ya, Papa langsung ke sana.
Oke, ya sayang ya, tunggu ya.
Udah. Maaf ya, Di, jadi bikin kamu nunggu.
Nggak masalah. Tadi juga udah saya pesenin minuman baru buat kamu.
Makasih. Silahkan. Makasih, Kak.
Aduh, aduh, sini. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Wah, selamat sore gemoynya Encus.
Anak mama udah bangun.
Baru aja bangun. Ini mau mandi.
Ya udah. Eh, Mama mau ngasih tahu kalau besok kita nginep di villa ya 2 hari.
Mir, kamu nanti mandiin Rena, abis mandiin dia langsung siapin baju-bajunya ya.
Gak usah banyak-banyak.
Ya udah sayang, sayang mandi ya.
Mama ke depan dulu.
Mau jalan-jalan ke villa.
Yaudah yuk sekarang kita mandi. Ayo.
bangun satu dua tiga